Saudara. Silakan para ahli maju ke depan.
Ini terhadap sahabat saya juga ini.
KPK terbitkan surat penyidikan baru terhadap Edi.
Mohon semua menghormati persidangan ya.
Bisa diminta keluar oleh petugas nanti.
Apalagi dalam kasus tindak pidana korupsi.
Baru penyelidikan baru atau sudah tersangka baru?
Nah ini disebutnya di sini.
Sekalipun tersangka pun apa juga harus?
Saya ingin mengajukan ini sebagai sebuah keberatan.
Iya, kami pertimbangkan dan kami catat, Pak.
Kemudian dari pihak terkait juga.
Belum memberikan identitas soal agama ini.
Jangan model kayak koboi ya.
Bapak Ridwan Mansur untuk memandu lapas sumpahnya.
Untuk para ahli, agamanya semua Islam.
Bapak Profesor Dr. Andi Muhammad Asrun.
Ikuti lafaz sumpah ahli yang akan saya tuntun.
Sesuai dengan keahlian saya.
Dimohon keluar dulu untuk para ahli selain Pak.
Yang mana dulu nih Prof Yusril yang mau didengar?
Pak Asrun atau ngacak?
Yang pertama akan didengar adalah Profesor Andi Muhammad Asrun.
Mohon menunggu di luar.
Untuk saksi silahkan ke depan.
Dr. Haji Ahmad Doli Kurnia Tanjung.
Agamanya Islam semua, Bapak-bapak?
Dimohon bantuannya yang mulia Pak Ridwan untuk mengambil sumpah para saksi.
Dr. Ahmad Doli Kurnia Tanjung.
Kemudian Bapak Dr. Ace Hasan Syadzily.
Ikuti lapas sumpah saksi yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam.
Allah, saya bersumpah sebagai saksi akan memberikan keterangan yang sebenarnya, tidak lain dari yang sebenarnya.
Silakan para saksi keluar dulu, nanti menunggu panggilan.
Yang mulia, kami ingin menyampaikan sesuatu sebelum diperiksa ahli.
Yang mulia, oleh karena Mahkamah memberikan kebebasan kepada kami, pihak terkait, untuk mengajukan saksi dan ahli.